Sementara itu, Menteri Keuangan Sri Mulyani menjanjikan insentif bagi pemerintah daerah yang berhasil menangani inflasi di daerahnya.
Tambahan penghasilan tersebut akan diberikan melalui dana insentif daerah.
Pemerintah pusat nantinya akan merujuk dari Badan Pusat Statistik untuk melihat kemampuan daerah menstabilkan harga-harga.
Jika inflasinya lebih rendah dari level nasional, maka akan diberikan insentif.
Pemerintah daerah yang berhasil mengendalikan inflasi nantinya akan diberikan insentif sebesar 10 miliar rupiah.
Pemerintah akan melihat berdasarkan 10 peringkat provinsi, kabupaten kota yang inflasinya rendah. Jadi tadi Para Menko melaporkan di seluruh daerah kan BPS setiap bulan mengeluarkan inflasi di daerah masing-masing. Nah, nanti kita akan berikan insentif untuk pemerintah daerah yang bisa mengendalikan atau yang inflasinya lebih rendah dari level nasional. Itu nanti akan diberikan insentif melalui.